Ya, benar sekali, dan hujan lebat yang mengguyur Jakarta mulai Jumat sore hingga malam hari menimbulkan adanya genangan air bahkan banjir.
Ya, sejumlah rumah warga yang berada di Cipinang Melayu, Makassar, Jakarta Timur bahkan terendam banjir dengan ketinggian 40 hingga 50 cm.
Banjir membuat warga harus mengeluarkan air dari dalam rumah.
Menurut warga setempat, banjir yang merendam rumah mereka di RW 12 Cipinang Melayu Makassar, Jakarta Timur ini.
Disebabkan karena tidak berfungsinya drainase akibat tersumbat sebuah proyek.
Warga berharap pemerintah secepatnya memperbaiki drainase agar nantinya tidak terjadi banjir saat hujan deras.
Tadi hujan besar itu kali di sini kan ditutup ya karena memang proyek, ya itu penyebabnya.
Ya karena ditutup itu jadi mampet, jadi nggak bisa balik.
Nggak, maksudnya airnya itu nggak bisa ini balik ke sini gitu loh, balik ke limas ke mana, ke lingkungan.
Ya kurang lebih sedengkul lah Mas untuk di luar ya. Untuk di luar, kalau di dalam rumah.
Variasi ya sekitar 30-40 cm lah.
Hujan deras juga membuat sejumlah ruas jalan tergenang air.
Pada Jumat sore, ketinggian air di Jalan Raya Taman Mini Cipayung, Jakarta Timur mencapai 40 cm.
Bahkan banyak pengendara terpaksa harus mendorong motor mereka lantaran mogok setelah menerobos tingginya genangan air.
Jalan Raya Taman Mini merupakan jalan yang sering tergenang air saat hujan deras.
Sejumlah pengendara pun berharap agar Pemkot Jakarta Timur dapat menormalisasi drainase yang bermasalah.
Emang sempat merobos genangan, Bang, ya?
Itu genangannya tinggi, Bang.
Ada setengah meteran. Setengah.
Kondisi yang sama juga terjadi di Bekasi.
Sejumlah ruas jalan tergenang air hingga menyebabkan sejumlah kendaraan mogok.
Ketinggian air yang mengenangi ruas Jalan Raya Jababeka 2 Cikarang Utara Bekasi ini mencapai 40 cm.
Akibatnya, arus lalu lintas menuju lokasi banjir terpaksa dialihkan agar tidak terjadi kemacetan panjang. Satu mobil nyangkut di pohon.
Tim Liputan CNN Indonesia.